Dalam proses rekapitulasi suara panel A hari ini, KPU menghitung suara pemungutan suara ulang atau PSU di Kuala Lumpur, baik untuk Pilpres dan Pileg.
Untuk Pilpres, pasangan Capres-Cawapres Prabowo Gibran unggul dengan memperoleh suara
Disusul pasangan Anies Muhaimin dengan 4.674 suara dan pasangan Ganjar Mahfud dengan 1.134 suara.
Sebagai informasi suara, PSU atau pemungutan suara ulang di Kuala Lumpur dilakukan setelah 7 PPLN Kuala Lumpur.
Romawi, data suara sah dan tidak sah.
A. Jumlah seluruh suara sah.
B. Jumlah suara tidak sah.
283. Ada jurnalis Kompas TV Dian Silitonga.
Di kantor Komisi Pemilihan Umum RI.
Yang memantau rekapitulasi tahap akhir.
Dian, sejak pagi tadi sudah dilakukan rekapitulasi tahap akhir.
Hingga saat ini, apakah memungkinkan akan ditetapkan hari ini?
Sudah dipastikan tidak akan ditetapkan pada hari ini, Ihsan.
Karena tadi KPU sudah mengonfirmasi bahwa.
Proses rekapitulasi ini masih akan berlanjut hingga esok hari.
Sementara untuk proses rekapitulasi pada hari ini.
Tadi baru dimulai sekitar pukul 12 siang.
Dan diawali dengan penghitungan suara.
Di tingkat PPLN Kuala Lumpur, Malaysia.
Tadi sudah selesai sekitar pukul
Pleno terbuka ini diskor sampai nanti.
Pukul 20.30 malam.
Dilanjut dengan penghitungan suara untuk Provinsi Jawa Barat.
Dan juga Provinsi Papua Barat Daya.
Kemudian juga tadi dikonfirmasi bahwa besok.
Pagi akan dilanjutkan dengan penghitungan suara.
Jadi saya tekankan bahwa.
Penetapan pemilu tidak dilakukan hari ini.
Kemungkinan besok setelah proses rekapitulasi suara selesai.
Karena tadi Komisioner KPU Agus Melas menyampaikan.
Bahwa meskipun hasil rekapitulasi nanti selesai dilakukan besok.
Atau diumumkan hasil pemilu 2024 di hari yang sama.
Atau sesuai dengan tenggat waktu.
Di hari ke-20 penghitungan suara tingkat nasional.
Ini KPU sudah selesai menghitung suara.
Ini kemudian unggul di 31 provinsi.
Disusul dengan pasangan calon nomor urut 1 Anies Muhaimin.
Yakni Sumatera Barat dan juga Aceh.
Karena masih tersisa dua provinsi.
Akan dilakukan proses rekapitulasi.
Untuk pemungutan suara ulang atau PSU.
Dan kemudian disusul pasangan calon nomor urut 1 Anies Muhaimin.
Dan kemudian juga pasangan nomor urut 3 Ganjar Mahfud.
Nah, perolehan ini diperoleh dari

Nah, dengan selesai dilakukannya rekapitulasi.
PPLN Kuala Lumpur Malaysia artinya sudah.

Dan hasilnya kalau dikalkulasi.
Disusul pasangan nomor urut 1 Anies Muhaimin dengan 125 ribu suara.

Nah, tadi Ketua KPU Hasyim Asyari.
Yang terjadi di Kuala Lumpur, Malaysia.
Dengan mengatakan bahwa berkaca pada pemilu.
Bahwa terjadi problem atau masalah berulang.
Terkait dengan pemungutan suara.
Menggunakan metode pos di Kuala Lumpur.
Karena kerap ada pemilih fiktif.
Di luar negeri akan dilakukan.
Dengan metode kotak suara keliling.
Pernyataan Ketua KPU Hasyim Asy'ari berikut.
Bagi kita sekalian dan menjadi bahan evaluasi nanti.
Untuk apa itu namanya.
Pelaksanaan pemilu ke depan.
Supaya lebih baik dan tidak terulang lagi.
Dua pengalaman ini, khususnya metode pos.
Bahwa saya kira sebaiknya.
Dihilangkan atau tidak digunakan.
Dan metode kotak suara keliling.
Tentu saja karenanya perlu kita kawal bersama.
Kantor KPU Jakarta. Terima kasih, Dia.